Anda memiliki furniture tua, jangan dibuang.
Anda bisa mendaur ulang dan menjadikannya barang seperti baru.
Namun tetap bergaya vintage.
Apa saja sih yang perlu kita perhatikan sebelum menata ruangan bergaya vintage?
Kami akan mengajak Anda mengenal lebih dekat desain interior bernuansa vintage.
Dalam segmen CNN Living.
Sesuatu yang tua, baik dari segi usia objek.
Maupun objek baru yang dibuat dengan gaya antik yang populer pada masa lalu.
Konsep vintage pada dasarnya mengembalikan suasana tempo dulu.
Namun tidak meninggalkan unsur modern.
Adalah Lutfi Hasan, seorang kolektor barang vintage.
Yang gemar mendesain dan mendaur ulang benda-benda vintage.
Kursi jengki buatan tahun 50-an ini misalnya.
Meski berusia tua, kursi ini masih dapat berfungsi dengan baik.
Dengan kreativitasnya, Lutfi seakan menghidupkan kembali kursi bergaya vintage ini.
Baginya, vintage tak sama dengan antik. Kalau vintage itu adalah barang-barang yang usianya di bawah 100 tahun sampai sekitar tahun 80-an. Ya, jadi kalau mulai 90-an itu saya tidak kategorikan sebagai
Vintage, walaupun bisa ada perbedaan pendapat. Nah, tapi kalau antik itu adalah barang-barang yang di atas 100 tahun, 200 tahun. Jadi tahun 1800-an gitu ya.
Itu adalah udah masuk ke dalam kategori antik.
Nah, kalau vintage sebenarnya kita bisa apa-apain.
Kita bisa ganti misalnya kainnya, gitu ya, finishingnya kita ganti untuk kayunya.
Misalnya untuk furniture dan lain-lain.
Jadi karena populasinya lebih banyak.
Sementara antik populasinya itu lebih sedikit.
Karena usianya udah lebih lama.
nah kita bisa berjalan dengan baik
Hunian dengan nuansa vintage mampu memberikan rasa hangat, elegan, dan unik.
Desain interior bergaya vintage dapat dipadukan dengan desain interior lain.
Seperti modern, retro, minimalis, hingga industrial.

anda bisa menghadirkan barang barang vintage di ruangan ini
Kesan vintage dalam ruangan.
Anda bisa menghadirkan barang-barang vintage di beberapa tempat.
Lampu kristal, kotak musik, mesin tik, radio, atau kamera vintage ini misalnya.
Namun furnitur tetap menjadi elemen yang berpengaruh besar dalam interior bergaya vintage.
Nah, bagi Anda yang ingin menghadirkan suasana vintage di rumah,
Anda bisa melakukan upcycle terhadap barang vintage yang ada di rumah Anda.
Seperti kursi ini ya.
Dulu apa yang Mas Lutfi lakukan?
Oke, jadi pertama ini kursinya.
Ini, oke, memang sudah tua ya, vintage.
Oke, saya ganti kainnya dengan kitchen towel atau lap dapur ya, yang saya dapat dari pasar loak.
Oke, saya ngelihat lap dapur ini terlalu cantik kalau hanya untuk sebagai lap aja. Dijadikan lap tangan.
Jadi terus, aduh, ini kebetulan ukurannya sama dengan masuk dengan kursi sandaran kursi ini.
Jadi saya pakai ini sebagai.
Oke, saya gabung dengan kain polos yang warnanya kurang lebih sama.
Kerangka kursinya sendiri tidak berubah ya?
Rangkanya tidak berubah, kita refinishing aja segala macam.
Itu memang ini vintage.
Widih, masih sama ya seperti kursi.
Tapi dengan gaya vintage yang masih ada di kursi.
Lutfi memiliki lebih dari 100.
Termasuk lukisan. Sebagian di
Antaranya ia beli.
Di pasar loak. Jika Anda hendak
Termasuk tahun pembuatan.
Gaya vintage, pastikan pula.
Anda memasukkan unsur-unsur lama yang dapat menciptakan atmosfer ruangan penuh kehangatan dan warna.
Sudah selesai Mas Lutfi, kelihatan kan bedanya ya.
Suasana sudut ruangan ini sebelum dan sesudah didekorasi atau didesain interiornya dengan barang-barang vintage.
Yang menarik perhatian saya adalah patung mini kuda berbahan porselen ini.
Ini punya cerita tersendiri nggak?
Pertama ini namanya boneka porselen, oke, atau porcelain doll, oke, bukan patung.
Ini saya dapatkan di Pasar Loak.
Kalau mau tahu harganya, ini 30.000 kalau nggak salah.
Ini kayak 12 tahun yang lalu, kayak apa mungkin lebih lama lagi.
Jadi sebenarnya ini patung murah, oke, bukan patung ya, boneka porselen murah ya.
Cuma saya ingin tampilkan lebih cantik gitu kan.
Jadi saya kasih dome ini, kemudian di atas fruit stand ini.
Jadi tapi jadi keseluruhan kesannya lebih bagus lah.
Wow, ini harganya bonekanya ini 30.000 loh.
Nanti kalau sudah jadi seperti ini bisa dijual berapa?
Ini tidak dijual.
Mungkin pemirsa penasaran ya, kalau udah kayak gini bisa nggak sih jadi ladang bisnis? Iya, iya.
Bisa, bisa. Bisa. Jadi memang sangat tergantung sama kreativitas kita.
Bagi Lutfi, vintage bukan sekedar objek semata.
Sebuah barang vintage bisa menjadi inspirasinya mendesain benda lain bergaya vintage.
Tableware atau peralatan makan dan minum berbahan porselen ini misalnya.
Bagi saya juga vintage itu adalah harus relevan untuk masa sekarang.
Dan bisa relevan untuk masa depan.
Oke, jadi saya vintage yang saya lakukan atau yang saya sukai adalah vintage yang bukan membawa ke masa lalu.
Tetapi relevan untuk masa sekarang.
Ya, meski terkesan tua, hunian berdesain interior vintage tak lekang oleh waktu.
Gaya vintage dapat menampilkan estetika elegan di masa lampau dalam kehidupan modern.
Bahkan, Anda bisa mendesain sendiri barang-barang bergaya vintage dengan sentuhan kontemporer.